Mana duitnya, Nek? Ini udah waktunya.
Bayar, Nek. Iya. Alah, lama. Ah, lama banget sih. Pak, jadi dompet yang ditemukan bukan punya Bapak?
Saya nemuin dompet itu sebelum musibah itu terjadi.
Bapak tahu nggak di mana pemilik dompet itu?
Yusuf, Pak, permisi.
Ini.
Jualan miras, kejualan mainan.
Sekalian aja jualan bubur sumsum.
Ya mendingan jualan mainan, Bang.
Daripada jualan miras, haram.
Pinter juga lu kadang-kadang. Habis makan gorengan ya?
Semoga aja mainannya laku ya, Bang.
Iyalah, cara kan lu sama Yusuf udah buat mainan ini capek-capek.
Apa benar ya, Bang?
Yusuf ketemu sama ayah kandungnya, terus dia bakalan ninggalin kita.
Kalaupun bener pun, mudah-mudahan aja dia senang tinggal di desa sama bapak ibunya, Le.
Si Yusuf pasti bakalan senang ketemu sama orang tuanya.
Tapi masalahnya Bang Harun sama Kak Siti belum ngasih kabar apa-apa.

tapi dia udah kembali ke rumah
Bang Barong udah nelpon Pak Harun sama Bu Siti.
Belum. Lu aja sono pakai merpati.
Ngoceh aja lo kayak burung nuri. Gue juga kepo.
Jualan di mana nih?
Di situ aja no bang, agak rame no.
Oh, jadi Yusuf mau dibawa pergi sama bapak kandungnya?
Mama sama papa harus tahu nih.

Dipilih, dipilih, dipilih, dipilih.
Dibikin pakai cinta, pengorbanan, dan rasa yang pernah ada.
Oh iya, kenapa gue curhat?
Bu, dipilih, Bu.
Boleh, boleh, boleh, boleh.
Sayang anak, sayang bini, sayang mertua. Boleh buat di rumah.
Nih, yang ini apa mau yang ini?
Oh, truknya bagus ya, warna oranye bagus, Bang. Berapaan, Bang?
Ribu aja deh.
Goceng, yang beli belum lahir.
Mahal banget, 5.000 sih mau, Bang, ya.
Yang mana deh warnanya? Mau Yang ini, Bu.
Yang ini. Berapa, Bang?
Campur.

Terima kasih ya.
Beli, beli, beli, beli.
Bu, ternyata benar.
Bapak udah meninggal, Bapak nggak selamat.
Ya belum tentu juga, Su.
Semoga saja orang tua kamu itu selamat dari musibah itu.
Yang penting kamu sekarang banyak berdoa.
Supaya kamu dipertemukan lagi sama orang tua kamu.
Kamu yang kuat ya.
Allah tidak akan memberikan cobaan kepada umatnya di luar kemampuannya.
Ibu sama bapak di sini akan selalu menemani kamu.
Dan kamu jangan merasa sendirian.
Kamu punya bapak, punya ibu, dan satu lagi.
Kamu punya Allah, ya.
Udah ya, sekarang kita pulang aja.
Makasih ya, Pak. Bu. Ya.
Bener kamu ngerti jalan.
Tenang aja, Nek.
Ntar nyasar lagi.
Gak usah khawatir, Nenek.
Ini udah waktunya bayar, Nek.
Ah, lama ah.
Lama banget sih.
Duit segini mana cukup?
Ini cuma buat bunganya doang.
Buat bayar pokoknya belum?
Kita gak mau tahu, Nek.
Kalau nenek kagak bayar sekarang juga.
Ini rumah nih bakalan kita obrak-abrik sekarang juga nih.
Eh, jangan ganggu nenek gua dong.
Gak ada kapok-kapoknya lo.
Datang lagi lu ya. Apa-apa kan?
Bawa temen lagi lo.
Hah? Gue kagak takut, kenapa?
Lu bilang kagak takut, iya lo bawa temen.
Lu pikir gua takut?
No, temennya baru lagi.
Lu bawa tuh orang sekampung kemari.
Waduh, lu banting anak gua lu. Eh?
Serang, Serang!
Berhenti! Beri saya waktu. Besok akan saya bayar semua.
Tapi jangan sakit.
Siapa-siapa.
Gue kasih kesempatan buat lo.
Besok gue datang lagi harus lunas.
Kalau nggak rumah lo gue hancurin.
Ingat tuh, ingat.
Nenek ya.
Kan nenek jadi.
Orang gede banget ya.
Perut apa isinya?
Yusuf mau diambil sama bapak kandungnya.
Katanya sih papa kandungnya si Yusuf itu belum meninggal.
Sama Yusuf sama Pak Harun tuh.
Mau ke kampung.
Berarti mama gak usah gerah lagi ngeliat dia kan?
Iya, Ma, betul tuh, Ma.
Anak kecil, sok baik, sok pinter.
Padahal mah sama kayak orang tua angkatnya tuh.
Si Harun sama si Siti.
Ya kan, Pa?
Belum tentu informasi ini benar.
Bener juga sih, Pa.
Mendingan kita ke sana aja, Pak.